Tim bola voli pasir DKI 2 mengalahkan Jawa Barat pada partai penyisihan voli pasir beregu PON ke-19 di Bandung Minggu siang.
Pertandingan bola voli pasir beregu putra antara tim DKI Jakarta 2 melawan tim Jawa Barat 1.
Minggu siang di lapangan Sport Jabar Arcamanik Bandung berlangsung seru.
Kedua tim saling berebut angka. Dan pada babak pertama, Jawa Barat unggul dengan skor 20.
Namun pada babak kedua, pasangan Satrio dan Wisnu berhasil menyamakan angka untuk kemenangan DKI dengan skor 18.
Pada babak rubber set, pasangan tim Jawa Barat Egy dan Rudy tak mau kalah.
Pertandingan pun berlangsung menarik.
Susul menyusul angka sempat terjadi hingga akhirnya tim DKI Jakarta.
Mengalahkan tim Jawa Barat dengan skor 15.
Dengan demikian tim DKI 2 melaju ke babak selanjutnya.
Sementara itu pada partai beregu putra, cabang bola voli pasir lainnya,
Tim bola voli DKI 1 kalah atas Nusa Tenggara Barat dengan skor 2-1.
Bali menang telak 2-0 atas Sumatera Barat.
Dan Jawa Tengah harus takluk pada Kalimantan Timur setelah rubber set 1.
Tony Oktora, Bandung.
Jauhkan satu.